Eh, siapa ya kemarin teh namanya?
Habis jalan-jalan pagi, Pak.
Iya, sekalian keliling-keliling ke Rawa.
Tuh, ibu mau minta tolong.
Supaya bapak sama Bunga.
Tuh, sudah Ibu kasih ya.
Ini kenapa potongan dagingnya kecil-kecil sekali?
Ya iyalah, Pak.
Itu kan untuk dicoba.
Kalau potongannya besar-besar.
Ibu rugi dong.
Tunggu sebentar, Mas Pur.
Bapak sama Bunga lagi sarapan dulu.
Ini kenalin, Be.
Pak, ini Babeh Naim.
Bapaknya Tisna.
Tis, jadi ini bapak lu?
Pantesan mirip ya.
Ya pasti mirip atuh be.
Kalau bapak sama anak.
Oleh-oleh dari Sukabumi.
Kalau Bapak sempat main ke kampung saya ya.
Udah, makasih ya.
Gue lagi ada perlu.
Gua jalan duluan.
Masya Allah, Pak.
Kan tadi sudah Entis kasih tahu.
Ya, Bapak tahu namanya.
Tapi itu teh siapa?
Tokoh masyarakat bukan?
Aduh, kalau tahu juragan kontrakan.
Bapak ngasih mochinya dua.
Biar kontrakan kamu bisa diskon.
Tapi kan, Pak.
Kontrakan entisnya bukan di tempatnya.
Babe Naim.
Berarti Bapak ngasih satu teh bener.
Bu, Bapak berangkat.
Saya boleh minta nomor WhatsAppnya enggak?
Boleh, Bu, sebentar.
Nanti aja, sekarang pergi aja dulu.
Saya udah telat.
Bapak berangkat, Bu.
Cie, aku.
Bapaknya Tisna, Pak.
Ini teh kenapa?
Naik motornya boncengan tiga.
Apa tidak berbahaya?
Dulu waktu abah saya masih hidup pernah bilang.
Saya jalan duluan ya.
Mau beli bubur?
Kalau nyobain sih saya mau, Bu.
Kalau nyobain satu sih.
Saya belum bisa ngasih penilaian, Bu.
Kalau minta tambah.
Berarti enak dong.
Kalau saya ada rezeki saya beli.
Saya jalan dulu ya, Bang Deddy.
Apa yang dikatakan bapaknya Kang Tisna itu betul juga loh.
Kita ini nggak boleh.
Tapi kan dulu Pak Sopian yang minta boncengan bertiga.
Nah, coba itu.
Saya sudah bikin loh rendangnya.
Ternyata Bu Nur serius mau jualan rendang.
Ya tentu saja saya serius.
Ini ada lagi.
Mau jualan rendang.
Tentu saja indak.
Ini kan cuma tester.
Emang gitu ya, Mai?
Bos suka marah-marah kayak tadi.
Ya gitu deh, Jak.
Kalau penjualan turun,
Kita semua diomelin.
Bulan ini juga grafik penjualan turun.
Emang kenapa, Jack?
Jalan.

kan uda itu plugged
dekatan di sini
Saya juga pasti lengkap, Pur. Ada maunya.
Habis jalan-jalan pagi, Pak.
Iya, sekalian keliling-keliling ke Rawa Bebek.
Bapak mau sarapan nasi uduk?
Iya, sarapan nasi uduk aja sama teh manis.
Pok, nasi uduknya dua, teh manisnya juga dua ya.
Mas, anaknya sudah berapa?
Dia masih jomblo, Pak.
Oh, berarti sekarang sudah berapa tuh umurnya?
Oh, pasti umurnya sudah di atas 30 tahun ya.
Sebaiknya segera menikah, biar berkeluarga, biar ada yang merhatiin dan yang ngurusin.
Kata abah saya juga dulu pernah bilang.
Dih, kalau kamu mau menikah harus lebih muda.
Gitu, biar bisa nyari duit.
Kalau kamu nanti sudah renta punya anak umur 5 tahun, bagaimana anaknya?
Dealernya Mas Ojak gak ngasih cashback sama.
ko ulang ruhu nya gitu
terima kasihplaying menikah